Kita langsung menuju ke gedung BMKG untuk melihat konferensi pers terkait gempa berkekuatan 6,9 skala Richter. Langsung mereka mulai, Pak. Ini gue yang Oke. Intinya kalau dari awal biar mulai udah close. Sudah, teman-teman. Sip. Oke, Pak. Berapa second mundur? Udah. Masuk, Pak. Masuk ya? Masuk. Masuk ya. Sip. Udah, Pak. Semuanya. Siap, mulai, Pak. 5, 4, 3, 2, 1. Udah mulai. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah mulai, Pak. Selamat pagi. Bersama ini kami dari Badan Meteorologi.
Menyampaikan atau menanggapi peristiwa gempa bumi tektonik yang baru saja terjadi di sebagian baru saja terjadi pada hari Jumat 15 Desember 2000.
Tepatnya pukul 23.47 menit 57 detik waktu Indonesia bagian Barat.
Kekuatan yang terdeteksi dari pengamatan kami yang pertama adalah.

Lokasinya berada pada posisi 8,03 lintang selatan dan 108,04 bujur timur.
Jadi diperkirakan berpusat di 42 km barat daya Kawalu, Jawa Barat.
Dan kemudian parameter gempa.
Tadi kami update.
Jadi kami update dari hasil analisis yang terus dilakukan, kami update.
Sehingga kekuatan yang tercatat dari hasil update kami saat itu adalah 6,9 magnitude-nya.
Dan lokasinya di posisi 7 derajat 75 lintang selatan.
dan satu ratus delapan empat ujur timur
8,11 bujur timur.
Kedalamannya adalah 107 km.
Jadi yang kedua ini adalah hasil update dari data sebelumnya.
Nah, posisi tersebut tepatnya berada atau berpusat di 42 km barat daya Kawalu, Jawa Barat.
Gempa bumi ini berpotensi tsunami di selatan Jawa Barat.
Jawa Tengah, dan DIY.
Nah, potensi ini tadi kami sampaikan levelnya adalah waspada.
Waspada itu level yang paling rendah.
Jadi yang lebih meningkat lagi adalah siaga.
Apabila ketinggian gelombang tsunami dapat mencapai 3 meter.
Dan yang tertinggi adalah awas apabila ketinggian gelombang tsunami mencapai lebih dari 3 meter.
Namun untuk kasus ini tadi adalah perkiraan gelombang tertinggi adalah setengah meter, itu seandainya terjadi tertinggi.
Sehingga levelnya paling rendah, yaitu waspada.
Kemudian yang berpotensi mengalami tsunami adalah di selatan Jawa Barat, selatan Jawa Tengah, dan DIY.
Dari hasil monitoring yang dilakukan BMKG sampai pukul 2 lebih 14 waktu Indonesia Barat, telah terjadi tiga kali gempa bumi susulan.
Dengan magnitude 3,2, kemudian 3,4 dan 3,5.
Artinya apa? Magnitude ini drop segera. Jadi dari 6,9 menjadi 3.
Berarti energinya ini sudah semakin melemah atau semakin stabil.
BMKG tetap terus memonitor perkembangan gempa bumi susulan.
Dan sampai 2 jam setelah perkiraan datangnya tsunami.
Tidak terpantau ada gempa susulan lagi selain 3 gempa susulan sebelumnya.
Nah, dampak gempa bumi tersebut berdasarkan hasil analisis.
Tingkat guncangan intensitas gempa bumi ini berpotensi atau intensitas gempa bumi ini dirasakan.
Di sekitar Tasikmalaya dengan tingkat guncangan mencapai 5 sampai 6 MMI.
Yaitu tadi menengah sampai kuat di sekitar Tasikmalaya.
Di sekitar daerah Jawa Barat lainnya berkisar antara 3 sampai 4 MMI.
Artinya selain Tasikmalaya itu kekuatannya lebih lemah.
Hanya 3 sampai 4 dibandingkan dengan Tasikmalaya 5 sampai 6.
Hal ini juga sesuai dengan laporan masyarakat yang diterima BMKG.
Bahwa gempa bumi dirasakan juga cukup keras di Bandung, Kebumen, Karangkates.
Karangkates 2 dan intensitasnya 3 sampai 4 MMI.
Ini pun tetap masih lebih lemah dari yang di Tasikmalaya.
Artinya nampaknya Tasikmalaya ini yang paling kuat.
Di Yogyakarta intensitasnya 3 MMI.
Di Jakarta, Depok intensitasnya 2 sampai 3 MMI.
Sedangkan di Ngawi, Madiun, Nganjuk, Bandung intensitasnya adalah 2 MMI.
Jadi semakin jauh dari pusat gempa ini nampaknya semakin rendah intensitasnya.
Namun demikian BMKG tadi terus memonitor perkembangannya dan laporannya.
Kami update, kami sampaikan.
Kepada media. Nah, selain pengamatan dari seismometer, BMKG juga melakukan pengamatan melalui tide gauge di Pangandaran. Jadi tide gauge itu adalah alat dengan sensor untuk mengamati perubahan tinggi muka air laut. Jadi apabila
Memang akan terjadi tsunami, maka akan terjadi perubahan tinggi permukaan air laut.
Nah, tide gates ini kami pasang di Pangandaran dan juga di Pamayang Sari.
Di Binangun atau Banten, serta di Pacitan, Jawa Timur.
Dari rekaman stasiun-stasiun tide gauge yang dekat dengan pusat gempa.
Sampai peringatan dini ini diakhiri.
Tidak terekam adanya kenaikan air laut.
Dan itu pun kami cross check dengan pengamatan oleh personil yang ada di lapangan.
Jadi kami minta untuk mengamati apakah secara visual terlihat adanya perubahan muka air laut.
Dan ternyata tidak terjadi perubahan.
Sehingga sampai pukul 2 lebih 26 menit.
Setelah melihat semua data.
Tidak ada gempa susulan.
Tidak terjadi perubahan muka air laut.
Baik dari data sensor tide gauge kami.
Ataupun dari observasi langsung oleh person kami di lapangan.
Maka setelah 2 jam dari perkiraan kedatangan tsunami,
Kami nyatakan potensi tsunami diakhiri.
Sehingga masyarakat kami himbau untuk

Masing-masing. Nah, jadi itulah.
sehingga masyarakat kami himbau untuk segera kembali ke lapangan
Yang dapat kami sampaikan.
Kami himbau agar masyarakat segera kembali ke tempat masing-masing.
Mengikuti arahan BPBD.
BPBD setempat.
mengikuti arahan bppd setempat
Mengikuti arahan aparat setempat.
Ataupun BPBD setempat.
Serta informasi dari BMKG. Dan yang penting,
Jangan terpancing oleh isu yang tidak bertanggung jawab mengenai gempa bumi dan tsunami.
Apabila nanti ada berita entah melalui sosmed ataupun tersebar isu akan terjadi lagi pada pukul sekian hari ini tanggal sekian.
Itu pasti tidak dapat kita percaya.
Karena kita tidak bisa memperkirakan kapan lagi, tanggal berapa, pukul berapa, hari apa akan terjadi gempa bumi.
Dan tetap dihimbau agar tetap waspada untuk hari-hari berikutnya, namun tetap tenang.
Itu saja. Terima kasih dari kami.
Barangkali saya persilakan Bapak Deputi atau Bapak Jaya Murjaya untuk menyampaikan hal penting lainnya.
pak apa sih
Warahmatullahi wabarakatuh. Kami turut sedih juga akan terjadi bencana gempa bumi ini.
Berdasarkan hasil pantauan sensor-sensor yang BMKG miliki.
Seperti yang dijelaskan oleh Ibu Kepala BMKG tadi bahwa semuanya terdeteksi dengan sesuai dengan apa yang ada di lapangan, sensor-sensor kami.
Kemudian peringatan tsunami telah berakhir setelah 2
Jam setelah yang tadi disampaikan.
Juga gitu. Jadi kami menghimbau bahwa sampai saat ini memang ada beberapa gempa susulan sampai 3.
Tapi itu pun skalanya sudah menurun atau melemah gitu, sehingga bisa kita sampaikan bahwa memang terus menurun gitu.
Tapi alat-alat kami, sistem pemantauan kami tetap siaga terus, dan ini juga merupakan SOP yang ada di BMKG.
Sehingga kita terus mengikuti dan berkoordinasi dengan seluruh stakeholder yang ada di lokasi dan sekitarnya gitu. Untuk itu masyarakat dihimbau untuk tetap tenang sehingga tapi tetap waspada gitu. Mungkin gitu. Terima kasih. Terima kasih. Pak Jaya mungkin. Barangkali Pak Jaya akan menambahkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin dari saya hanya menambahkan bahwa gempa ini akan dirasakan pada area yang cukup luas. Nah, ini adalah berkaitan dengan kedalaman sumber gempa yang menengah, yaitu adalah sekitar 100 km. Sehingga itu adalah suatu hal yang wajar, ya, di mana kedalamannya itu adalah lebih dalam, maka dia akan coverage daerah-daerah yang akan merasakan itu akan lebih luas. Terima kasih. Dan mungkin di bagian akhir kami juga mengucapkan banyak.